Damai Santoso alias Amak Daud, warga desa Bangketpara, Kecamatan Pujut, Kabupaten Lombok Tengah.
Selasa kemarin mendatangi markas kepolisian Resort Lombok Tengah.
Pria yang mengaku pawang hujan ini melaporkan sejumlah akun media sosial yang telah mengunggah foto dirinya.
Dan menudingnya gagal mengendalikan hujan pada saat gelaran World Superbike di Street Circuit Mandalika.
Hingga terjadi penundaan beberapa kali.
Ia merasa unggahan itu telah mengolok-olok serta mencemarkan nama baiknya.
Amak mengaku dirinya hanya dilibatkan pada saat kedatangan presiden.
Untuk meresmikan Street Circuit Pertamina Mandalika 12 November lalu.
Dan pada waktu itu hujan memang turun, tapi saat peresmian oleh Presiden, hujan reda.
Karena kita merasa pencemaran nama baik karena foto kita yang ditampilkan.
Sementara memang kita dipakai waktu Presiden.
Tapi satu hari itu aja.
Sementara kita kan tidak dipakai waktu.
Sementara itu, pihak kepolisian menerima laporan pawang hujan tersebut.
Untuk diteruskan kepada pimpinan untuk segera ditindaklanjuti.
Amak Daud berharap polisi bisa segera menemukan akun-akun sosial.
Yang merendahkan dan mencemarkan nama baiknya itu.
Dan bisa diproses sesuai hukum yang berlaku.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah.
Nusa Tenggara Barat.